Sebanyak 6.500 ton pupuk diamankan aparat gabungan TNI dan Polri di Pelabuhan Trisakti, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Dari sebuah kapal kargo besar jenis mother vessel Jumat sore.
Petugas masih memeriksa legalitas ribuan ton popok tersebut.
Inilah kapal kargo jenis mother vessel atau MV Toyomaru saat sandar di Pelabuhan Trisakti, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Kapal ini diamankan petugas karena terdapat ribuan ton pupuk asal Tiongkok tanpa merek, tanpa label SNI.
Serta tidak disertai keterangan kandungan yang ada dalam pupuk ini.
Puluhan petugas gabungan TNI dan Polri serta instansi terkait yang memeriksa.
Masih belum mengetahui alamat tujuan atau pemesan pupuk ini.
Namun tercatat dari manifest kapal tersebut jumlah pupuk yang diangkut sebanyak 6.500 ton.
Diduga pupuk ini untuk keperluan perkebunan.
Sawit yang ada di Kalimantan Selatan dan Kalimantan Tengah.

Kemudian kita laksanakan pengecekan ya sekitar.
Jam 11 siang, namun. Sementara itu, kapten kapal mengaku tidak mengetahui legalitas pupuk yang dibawanya.
Pihaknya hanya menyediakan jasa sewa angkut dari salah satu pelabuhan di Tiongkok.
Polisi masih memeriksa legalitas ribuan ton pupuk yang dibawa kapal ini.
Untuk memastikan tidak ada barang lain yang dibawa,
Polisi menurunkan anjing pelacak untuk memeriksa ke seluruh bagian kapal.